Masak apa? Masak sambal balado jengkol. Pasti Bang Paul senang nih. Coba deh, coba.
Yeah, my favorite. Kayaknya enak banget deh, Nya. Aku mau dong. Elah, ya deh sini. Nya, aku kangen.
Sama Nya. Kapan Nya bakal balik lagi? Pi! Ah, berat amat sih lu. Banyak dosanya lu. Siap-siap lu dimakan.
Macan ya. Assalamualaikum, Tante. Tante Merry. Tante Merry ke mana ya? Tante Merry. Kok nggak ada? Ya udah deh. Emang kenapa lo nyariin gue? Loh, Tante kok ngomongnya jadi kasar kayak gitu sih?
Tante potong rambut.
Rambut panjang gerah, panas.
Salah memang? Jelek? Hah? Enggak kan?
Enggak kok, enggak ada.
Yaudah kalau gitu.
Opi ke kamar dulu ya, Tante.
Kayaknya mulai sekarang lo mesti belajar nih gaya bicaranya si Mary itu.
Kalau lu gini terus, lo bakal ketahuan. Dia pasti bakal curiga.
Ya udah, belajar sekarang kita di belakang.
Udah mirip kan?
Lu jangan minta gue pakai rambut panjang, gerah.
Mir, gaya lo tuh masih kayak preman pasar.
Belum kayak Mary.
Ubah, ubah, ubah, rubah, rubah.
Lu jangan ngajarin gue loh.
Si Mary itu kembaran gua, bukan kembaran lu, monyong.
Lo kalau gaya Mary itu jalan kayak perempuan dikit dong.
Jangan kayak laki gitu. Ayo cepet, cepet, cepet. Total, total dong, total ya. Total.
Tapi cara bicara lu tuh agak kesunda-sundaan.
Itu jangan lu rubah lagi. Bagus itu, bagus.
Udah, udah, udah.
Sekarang bebas nih gue. Tante Merry udah gak marah lagi.
Biasa, mau ngajakin Opi jalan-jalan, Tan.
Nggak bisa. Opi nggak boleh keluar rumah.
Kamu saya nggak kasih izin untuk deketin dia lagi.
Mulai hari ini kamu jauh-jauh sama Opi.
Tante gimana sih? Kemarin katanya boleh, sekarang nggak boleh.
Yang bener yang mana?
Tante, Tante ini ada apa?
Kemarin katanya boleh kita jalan-jalan, sekarang nggak boleh, Pi.
Tante, tante kenapa sih? Kemarin kan tante bilang boleh.
Kan sekarang nggak boleh lagi.
Udah, kamu jangan ngebantah terus. Masuk.
Enggak, Tante. Opi nggak akan masuk sebelum Tante bilang alasannya ada apa.
Masuk. Udah masuk.
Gimana sih Tante Merry?
Kak, gue itu bosen jagain istri tua suami lu itu, tau gak?
Terus nanti kalau sampai dia kabur gimana?
Kak, tenang aja. Pokoknya dia tuh nggak mungkin kabur.
Terus kamu mau ngapain ke sini?
Gue tuh lapar banget. Gue bosen makan nasi bungkus mulu. Lo ada makanan nggak?
Heh, kamu siapin itu makanan untuk adik saya.
Iya, Tante Safira.
Kamu juga. Nanti habis ini kamu langsung tuh pergi lagi ke sana.
Nanti kabur lagi si Omas itu.
Wah, anaknya Omas boleh juga.

nanti aku mau pergi ke sana

Cantik mau ke mana? Temenin aku makan dulu dong.

Aku tuh mau cuci piring, oke?
Ya, udah nggak tahan lagi.
Nah, ini Bang Paul, ayah masakin. Wah, istimewa buat Bang Paul.
Ya, masak apa?
Masak sambal balado jengkol. Pasti Bang Paul seneng nih. Coba deh, coba.
Enak banget deh, Nya. Aku mau dong.
Nya, aku kangen sama Nya. Kapan Nya bakal balik lagi?
Ada apa, Tante? Kok malam-malam kayak gini teriak-teriak?
Opi lagi belajar.
Enak ya. Cucian piring itu banyak, kerjain, Gi.
Loh, loh, loh. Kan ada Bismi, Tante.
Saya nggak suruh Ismi. Saya minta kamu yang kerjain.
Tante, tapi Opi lagi belajar.
Enggak peduli, kerjain.
Lihat tuh, cucian banyak. Kerjain.
Tante dulu nggak pernah nyuruh Opi untuk kerja kayak gini, Tante.
Tante malah nyuruh Opi untuk belajar.
Saya lakukan semua ini supaya kamu bisa lebih disiplin.
Mulai sekarang, kamu harus beresin semuanya.
Kalau rumah belum beres, kamu tidak boleh masuk kamar.
Ngerti? Tante, tapi... Diam! Udah kerjain aja.
Awas kalau kerjaan kamu nggak becus.
Gagal lagi tadi. Iya. Terus
Sekarang ini beda, kita lagi ngejalanin misi besar nggak sih? Duh, ngerti nggak sih lu? Ah. Wah, wah, wah, wah, wah, lu.
Lo jangan lupain gue gitu dong. Gue nih, gue bingung harus ke mana kalau tanpa lo. Gue
Tahu. Ya lu ke mana aja, kek? Ayo sana. Enak aja lu ya. Lu udah gua bantuin ya jadi Mary Gadungan. Nah,
Sekarang lu bantuin gua dong, lu kasih tempat gua di sini. Gila lo. Oke, lu boleh tinggal di sini.
Tapi dengan satu syarat. Lu nggak boleh keluar kamar. Lu nggak boleh kelihatan sama si anak.
Tuyul, ngerti lo? Beres, beres, oke? Oh, Mirna sayangku, cintaku. Enak aja lo. Hehehe.